Baiklah, kita ke informasi selanjutnya. Sejak 28 September hingga 2 Oktober, warga Solo termasuk pegawai swasta maupun PNS diimbau untuk mengenakan baju batik.
Dan hal ini sesuai dengan instruksi Wali Kota Solo dalam rangka memperingati Hari Batik, sekaligus untuk melestarikan budaya batik.
Berbagai kegiatan dilakukan oleh Pemko Solo dalam rangka memperingati Hari Batik Nasional.
Antara lain menggelar Solo Batik Carnival, serta Solo Fashion Show dan juga pembukaan destinasi Galeri Batik.
Perkembangan batik di Solo juga tidak lepas dari keraton di mana untuk pertama kalinya Ki Ageng Henis membawa batik ke Solo pada saat Kerajaan Pajang di tahun 1546 Masehi.
Dan untuk mengetahui perkembangan agenda Hari Batik di sana,
Telah bergabung bersama kami.
Produser lapangan CNN Indonesia Sri Hartono.
Sri Hartono, selamat siang, selamat Hari Batik.
Bagaimana nih, ada apa agenda dari pemerintah Kota Solo terkait dengan Hari Batik Nasional hari ini?
Biasanya Solo cukup antusias begitu untuk menyambut Hari Batik.
Ya, betul. Selamat siang Hanum. Hari ini merupakan puncak Hari Batik Nasional.
Di Solo sendiri biasanya setiap tahun selalu mengadakan Solo Batik Karnival.
Namun untuk kali ini pagelaran Solo Batik Carnival.
Dilakukan secara virtual di mana masih dalam suasana pandemi.
Sebelumnya selama 5 hari, terhitung dari 28 September hingga 2 Oktober.
Masyarakat Solo, baik itu masyarakat biasa, pegawai swasta, pegawai PNS.
Maupun yang lainnya dihimbau untuk mengenakan batik.
Hal ini selain untuk melestarikan budaya batik, sekaligus untuk memperingati Hari Batik Nasional.
Selain Batik Solo Karnival, rencananya pada malam nanti hingga malam besok.
Akan digelar Solo Batik Fashion.
Di mana nanti akan menggandeng seluruh desainer atau perancang busana dari lokal Solo sendiri.
Solo memang terkenal dengan batiknya dan itu memang sudah dimulai sejak zaman Kerajaan Pajang.
Memang saat itu Ki Ageng Henis yang pertama kali membawa batik ke Solo, tepatnya di Kampung Laweyan.
Saat itu Kampung Laweyan masih dalam Kerajaan Pajang.
Sehingga saat itu Kerajaan Pajang lebih mengedepankan untuk motif batik-batik yang dibawa oleh si Kiai King Henis.
Dan Ki Ageng Henis akhirnya menetap di Laweyan sejak tahun 1546 dan hingga saat ini terkenal dengan nama Ki Ageng Laweyan.
Selain di Laweyan yang merupakan kampung batik, ada juga kampung Kauman yang dekat Keraton Surakarta yang juga merupakan sentra pengrajin batik.
selain di lawian yang merupakan sentra pengrajin batik ada juga kampung kauman yang dekat keraton surakarta yang juga merupakan sentra pengrajin batik
Baik, kalau tadi Anda menyebut Sri Hartono terkait dengan hari ini adalah puncak dari agenda Hari Batik Nasional di sana.
Untuk rangkaian acaranya sendiri sebelumnya ada apa saja begitu?
Apakah memang semuanya keseluruhan dilakukan secara virtual mengingat ini masa pandemi?
apakah memang semuanya keseluruhan dilakukan secara virtual mengingat ini masa pandemi
Jadi untuk Solo Karnival Batik dilakukan secara virtual dengan memanfaatkan media sosial, baik itu YouTube, baik itu Instagram, dan lain-lain.
Sementara untuk acara yang semi virtual atau Solo Batik Fashion akan digelar di sebuah hall hotel di Solo yang akan berlangsung nanti malam hingga besok malam.
Sementara untuk masyarakat Solo sudah melakukan atau mengenakan batik sejak tanggal 28 September hingga hari ini.
sementara untuk masyarakat solo sudah melakukan atau mengenakan batik sejak tanggal dua puluh delapan september hingga hari ini
Trihartono yang terakhir, ini saya melihat gambar di sebelah Anda ketika Anda live di layar televisi ini.
Para perajin-perajin batik yang memang sampai saat ini keberadaannya masih ada namun sudah cukup jarang dijumpai.
Kalau dari pantauan Anda, bagaimana Anda melihat di lapangan tentang keberadaan para perajin-perajin batik tulis khususnya di Hari Batik Nasional ini?
Iya betul Hanum, jadi di Solo ada dua kampung yang khusus sebagai sentra industri batik.
Yang pertama adalah Kampung Laweyan, di mana lebih banyak ke batik-batik yang lebih modern.
Sementara yang di sebelah saya ini, yang tempat saya berdiri ini adalah Kampung Kauman.
Yang lebih mengedepankan tentang batik-batik tradisional, batik-batik yang tulis.
Namun sayangnya sejauh ini untuk para pengrajin yang membatik tulis.
Sangat sedikit, bahkan beberapa pengusaha batik di Kauman mengambil atau tenaga pembatik dari luar Solo.
Dan itu pun sudah tergolong usianya tua.
Sementara untuk yang muda-muda lebih cenderung mengembangkan usaha desain batik lebih ke modern, menggunakan alat.
Sehingga sampai saat ini pun pengrajin batik, khususnya batik tulis, sangat sangat sangat sedikit sekali, Hanum.
Demikian. Baik, Sri Hartono, berarti
Darurat regenerasi para pembatik tulis ya di Solo ini semoga menjadi perhatian khusus dari pemerintah di Hari Batik Nasional ini.
Dan Sri Hartono, terima kasih banyak atas laporan Anda.